Panglima TNI Laksamana TNI Yudo Margono bersama Kapolri Jenderal Polisi Listio Sigit Prabowo dan para kepala staf angkatan.
Beserta rombongan melakukan kunjungan kerja ke Timika, Papua Tengah pada Senin.
Pertemuan dengan jajaran TNI Polri dilaksanakan di Aula Kartens Lanud Yohanis Kapiyau, Timika, Papua.
Usai tatap muka dengan jajaran prajurit, Panglima TNI dan Kapolri lanjut mengecek alutsista di kawasan Bandara Moses Kilangin, Mimika.
Panglima TNI mengatakan kunjungan ke Timika adalah untuk memberikan motivasi dan dorongan moral kepada jajaran yang bertugas di Papua, khususnya yang ada di Timika.
Di Bandara Timika, dan ini merupakan kunjungan kerja saya Panglima TNI bersama Kapolri dan Kepala Staf Angkatan di rangkaian kegiatan di Papua yang kemarin kita berada di Jayapura dan sekarang di Timika, nanti rangkaian berikutnya ke Merauke.
Sebelumnya dalam kunjungan Panglima TNI dan Kapolri berada di Makodam 17 Cendrawasih, Jayapura, Papua.
Panglima TNI dan Kapolri menyatakan akan melakukan tindakan tegas dan terukur terhadap kelompok bersenjata.
Yang masih melakukan aksi mereka terhadap warga sipil dan juga personil TNI Polri.
Namun demikian, Kapolri mengaku terus melakukan koordinasi.
Dengan Komnas HAM agar penanganan kelompok bersenjata lebih profesional.
Dalam pertemuan dengan jajaran TNI Polri di Makodam 17 Cendrawasih,
Panglima TNI dan Kapolri juga mengajak para prajurit untuk memberikan rasa aman terhadap rakyat.
Serta ikut serta dalam pengamanan program pembangunan Papua oleh pemerintah pusat saat ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.